kamu jangan balik balikin fakta udah jelas kamu yang membunuh saya
Kamu keluar masuk penjara karena.
Mau bunuh saya coba? Hah? Karena mau
Ambil harta saya, hah? Kamu teh kacida teuing. Kamu jangan balik-balikin fakta udah jelas.
Budak teh? Ah, Ismi, si Opi ka mana? Kalian bawa.
Perempuan jahat itu keluar. Saya nggak gila, saya nggak gila. Hai Ra. Ra, gue bawa makanan nih buat lo. Kamu bawa makanan buat aku?
Gue tau kok.
Lu pasti belum makan kan dari rumah?
Makasih ya, Pom.
Sebenarnya gue juga belum makan dari rumah.
Gue minta satu.
Laura kenapa sih?
Emang di rumah dia nggak makan apa?
Kayak orang kelaparan gitu.
Enggak, dia tuh emang sengaja.
Kalau pagi dia nggak pernah mau sarapan.
Biar bisa makan berdua sama Pom Pom.
Sok atuh dibuka pintuna.
Ya ampun, Mirna.
Kamu udah lepas dari penjara?
Lagian kamu teh nanaonan di rumah saya.
Eh, seharusnya saya yang nanya sama kamu ya.
Pakai ngaku-ngaku sebagai Mary segala.
Ngapain kamu ke sini?
Nggak boleh, kamu nggak boleh masuk ke rumah saya sembarangan.
Saya mau ketemu Opi.
Dia pasti bisa membedakan mana Mary, mana Mirna.
Sok atuh mana?
Opi ada di dalam.
Tapi saya nggak akan ngizinin dia ketemu sama kamu.
Kamu itu orang jahat.
Ih, kamu teh mani kitu pisan nya.
Bisa membalik-balikan kitu nya.
Sudah dua kali kamu keluar masuk penjara karena mau bunuh saya.
Karena mau mengambil harta saya, hah?
Kamu teh kacida teuing.
Kamu jangan balik-balikin fakta.
Udah jelas kamu yang membunuh saya.
Kamana budak?
Kalian bawa perempuan jahat itu keluar.
Ismi, saya teh sering bawel sama kamu kalau kamu teh kerjanya lama.
Teh puguh.
Ini asli ya.
Kalian jangan percaya sama omongan dia.
Dia itu penjahat yang baru keluar dari penjara.
Ayo bawa dia keluar.
Eh, kamu teh yang jahat.
Tangkap, tangkap dia.
Dia yang jahat.
Usir dia, sok.
Nyaan ieu mah sok.
Atuh, ayo buruan seret dia.
Ya, ayo, ayo, ayo, ayo. Gusti, Ayo.
Mirna, kamu teh jahat pisan ya.
Lihat saja saya buktikan.
Eh, kalian berdua.
Jangan sampai membiarkan dia masuk ke dalam rumah ini.
Kalau sampai itu terjadi,
Saya gorok leher kalian.
Sana. Masuk! Iya.
Kamu ini gimana sih, Ki? Masih juga
Tante Merry yang udah baik aja bisa disakitin sama dia.
Kalau kamu nggak nguntungin buat dia, dia pasti bakal buang kamu.
Enggak, gue masih nggak percaya kok.
Kenapa dia jadi seperti ini?
Dan gue mau tanya langsung sama dia kenapa.
Ya udah, tungguin aja.
Sampai Lebaran monyet dia pasti nggak bakal datang.
Kok lu tahu dia gak bakalan datang?
Iya, tadi soal Tante Merry nelfon aku.
Dia bilang si Opi makin kasar di rumah.
Bahkan sekarang dia kabur dari rumah.
Dan nggak tahu deh dia di mana sekarang.
Berarti dia nggak di rumah Tante Merry dong?
Yaudah deh, mending kita kelas aja.
Ngapain juga mikirin Shopee?
Lagian yang ada dia tuh lagi nikmatin duitnya Tante Merry.
Dan sekolah itu gak penting bagi dia.
Anak kecil pinter juga ya.
Punya bakat dia jadi penjahat.
Ini generasi penerusnya Mirna nih.
Boleh, boleh, boleh.
Boleh.
Ra.
Pernah.
Sakit banget perut aku, Pom Pom.
Jangan-jangan malu udah akut lagi.
masa lu kena akut
Kayaknya mah.
Ah, lu sih tuh.
Pakai sosokan diet segala.
Jadi sakit maag.
Eh, mending lu semua bantuin gue ya.
Angkat Laura ke UKS.
Ngapain sih kamu nolongin dia segala?
Biar orang-orang tuh pada kasihan sama dia.
Waktu itu Laura kan juga pernah ngerjain gue pura-pura sakit.
Buat cari perhatian sama gue.
Ini pasti akal-akalannya dia lagi.
Kurang ajar kamu ini.
Waduh, begitu aja masa kaget sih.
Ya kaget dong, kebiasaan orang dari lagi kerja kok ditepuk dari Iya.
Yang tadi saya kok kesian lihat Madam Mary.
Kejam ya, tega-teganya dia begitu.
Padahal saudaranya sendiri lo tuh.
Non Opi juga dibawa keluar pergi dari rumah.
Dibawa ke mana ya?
Jangan-jangan ntar dia dibunuh lagi.
Kamu jangan ikut-ikut.
Nanti kalau kedengeran Nurmina bisa digorok lehermu mati lho kowe.
Emang sewan korban aja main gorok aja.
Kamu kira aku tega lihat Non Mary seperti itu?
Ya nggak tega toh.
Oh ya, tega, kejam banget ya.
Siapa yang kejam?
Kalian berdua tuh hati-hati ya.
Yang bakalan tinggal di sini.
Lu jangan berani macem-macem sama gua.
Gua bakalan nguber lu sampai ke liang kubur.
Lu berdua bisa jaga mulut kan?
kerja ya benar
kerja ya benar
kerja ya benar